Seorang pekerja seks komersial dan kedua anaknya yang tertangkap razia menangis histeris dan meronta saat hendak dibawa ke panti rehabilitasi.
Wanita yang terjaring di salah satu kawasan ekslokalisasi ini menolak dipisahkan dari anaknya.
Dua bocah ini langsung menangis histeris saat mengetahui ibunya akan dibawa ke mobil patroli kepolisian Resor Jombang, Jawa Timur.
Sang ibu juga terus berusaha menarik dan memeluk anaknya yang sudah dalam pengawasan petugas.
Perempuan yang tertangkap dalam razia tindak asusila di kawasan eks lokalisasi Desa Sukodadi, Kecamatan Kabuh, Kabupaten Jombang, Jawa Timur ini pun akhirnya hanya bisa menangis.
Saat anaknya dijauhkan dari pelukannya.
Perempuan ini tertangkap bersama 13 perempuan yang diduga berprofesi sebagai PSK dan mucikari.
Dua di antaranya masih di bawah umur.
Selain mengamankan pelaku di lokasi razia, petugas juga mengamankan 500 lebih botol minuman keras.
5 yang diduga mucikari, 8 adalah PSK. Nah, PSK.
Kemudian kita mengamankan miras.
Miras ini ada dilarang, terutama jenis-jenis yang beredar, banyak beredar.
Seluruh wanita yang terjaring dalam razia ini akan dikirim ke panti rehabilitasi di Kediri untuk menjalani pembinaan di Dinas Sosial.
Sedangkan dua anak dari seorang PSK ini akan dititipkan sementara ke panitia asuhan.
Sutomora Harjo, Jombang.